Jumat pagi 10 Desember, tim operasi sektor 1 berfokus melakukan pencarian di kawasan Dusun Kajar Kuning dan Curah Kobokan.
Yang menjadi salah satu terkena dampak terparah turunnya awan panas Gunung Semeru 4 Desember lalu.
Sesampai di lokasi, tim operasi langsung melakukan screening dan pencarian yang harus dibarengi dengan kewaspadaan.
Sebab pagi itu misalnya, tiba-tiba terjadi peningkatan seismik dan terlihat guguran materi vulkanis dari puncak Semeru. Ya.
Ya, kita baru saja sampai sekitar 30 menit dengan pemetaan untuk rencananya untuk proses evakuasi.
Namun ternyata aktivitas dari Gunung Semeru, aktivitas vulkanisnya meningkat, tampak seperti di belakang saya.
Dan ini semua harus segera keluar menuju jalur evakuasi.
Jadi kalau memang untuk proses evakuasi ini harus mengikuti dari kondisi.
Perkembangan dari Gunung Semeru.
Ini sempat tadi diinstruksi untuk turun karena aktivitas vulkanisnya meningkat.
Namun ketika kita perjalanan sekitar kurang lebih 15 menit, aktivitasnya tampak menurun.
Semua pun bergerak mulai melandai lagi.
Dan kemungkinan evakuasi akan dilanjutkan kembali.
Tinggal menunggu dari instruksi.
Tak berselang lama, tim langsung melakukan pencarian di titik yang diduga terdapat korban.
Sebelumnya, di titik ini ditemukan tak kurang
2,5 jam pencarian memang sejauh ini belum menemukan jenazah.
Namun yang menarik ini adalah ditemukan celana, sandal, dan juga ada uang dan juga kontak motor di dalamnya.
Di kawasan penambang pasir ini pakaian ini bukanlah stok untuk disimpan, untuk diganti.
Namun kalau kita melihat ada kontak motor, artinya ini pakaian yang baru saja dikenakan.
Hingga hari ketujuh operasi di kawasan sektor 1 ini, tim sudah menemukan 24 jenazah dari 43 jasad korban letusan Semeru.
Wida Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.